Terus saya bilang aja, itu si Aceng lagi nganterin Entin ke dokter.
Kamu teh tidak usah.
Ikut ikutan sama si.

Eh, Bu Guru Yola.
Jenipernya masih di sekolah tuh, Bu.
Saya ke sini mau ketemu.
Sama Pak Idoy.
Boleh saya masuk, Pak?
Jangan atuh, Bu Guru.
Nggak ada orang.
Saya mau bicara tentang Jennifer, Pak.
Boleh saya duduk?
Jangan, jangan atuh, Bu.
Nanti dilihat orang.
Takut jadi fitnah.
Maaf ya Bu, jangan Bu.
Nanti saja, Bu Guru.
Saya ke rumah Akum dulu ya.
Ari rumah Idan teh di mana ya?
Rumah Kang Idang?
Dari sini emak lurus aja.
Terus belok kanan.
Udah gitu emak lurus lagi.
Nanti emak belok kiri.
Rumah Kang Idan di mana?
Pasti semua orang tahu.
Atau kalau enggak, emak tunggu aja di sini.
Sebentar lagi juga teman-temannya pasti datang.
Biar mereka yang antar emak.
Takutnya teh nanti emak nyasar.
Kalau gitu, emak numpang duduk ya.
Mangga, mangga, Mak, silahkan.
Emak nunggu di sini saja.
Silahkan diminum, Mak.
saya enggak tahu mak
Mak.
Saya nggak tahu, Mak.
Dari tadi belum ke sini.
Ke mana sih barokokok?
Udah lama kita gak ketemu ya.
Suha, kamu sehat?
Kalau soal montok mah emang dari dulu atuh.
Eh, kamu kangen sama Saum ya?
Saum mah baik-baik saja di sini.
Pergaulannya cuma di musola sama si Kusoy.
Kamu teh ada-ada saja.
Saya disuruh kemari sama Kang Saum.
Katanya teh si Idan pergi tadi malam tidak pulang.
Hayu atuh saya antar ke rumah Idan.
Neng, makasih ya.
Tin, nanti kalau si Aceng datang suruh pulang ya.
Jadi.
Pak Saung. Muhun, Kusoy. Saya jadi

dia biar lebih knows yo bisa bersama ya

Alhamdulillah hasilnya bagus.
Dari lahan-lahan yang belum kita garap.
Insya Allah hasilnya juga bagus.
Sedangkan tanah kosong.
Yang belum kita garap.
Betul, Pak Saum.
Lantainya masih basah, Doi.
Bu Yola kayaknya perempuan gak bener atukum.
Masa ngajak ngobrol saya di dalam rumah?
Dia mau ngobrolin masalah Jennifer.
Gak ada masalah.
Ya mungkin dia datang ketemu kamu, Doi.
Untuk membicarakan Jennifer.
Dia itu tahu, Kum.
Kalau Jennifer masih di sekolah.
Kalau dia mau ngobrol sama Jennifer.
Datang aja ke sekolahnya Jennifer.
Atau tunggu Jeniper di rumah.
Ya tidak mungkin Bu Yola.
Datang ke rumah kamu.
Kalau tanpa maksud apa-apa.
Pasti dia ke kamu, Kum.
Di sini kum duduknya deketan.
Ini itu tidak seperti yang kamu bayangkan, Doi.
Saya ini nggak ngebayangin atukum.
Bu Yola itu memang ditugaskan seperti itu sama Pak Kades.
Dia itu dibayar untuk membuat kita menjadi lebih baik.
Seperti itu tapi dalam artian yang lebih bagus.
Jadi Bu Yola itu bukan datang untuk godain saya, Kum.
Serius atuh, Kum?
Ya tapi kum.
Kalau terus-terusan begitu saya juga bisa tergoda tuh kum.
Terus saya bilang aja itu si Aceng lagi nganterin Entin ke dokter.
Mang Badrun, aya naon, Mang?
Kamu teh tidak usah ikut-ikutan sama.